Pilkada serentak yang akan digelar pada 9 Desember 2020 akan dilakukan dengan menggunakan protokol kesehatan.
Guna mencegah penularan COVID-19.
Bagi orang bergejala yang terdeteksi memiliki suhu tubuh di atas 37,2 derajat Celcius.
Akan langsung diarahkan menuju bilik mandiri tanpa antri agar tidak melakukan pemilihan secara berbarengan.
Dengan pemilih yang sehat.
KPU RI juga telah mempersiapkan sistem jemput bola bagi pemilih yang sedang sakit.
Baik yang menjalani perawatan di rumah maupun di rumah sakit.
Nggak akan ada pemilih yang ke sini, karena orang yang positif pasti pilihannya dua.
Dia diisolasi mandiri atau dia sedang dirawat di rumah sakit rujukan.
Jadi kita melayani ke sana.
Itu ada satu bilik suara yang adanya di dalam kotak TPS, tapi kita beri batas.
Tidak berinteraksi dengan bilik yang lain.
Nah, jadi kalau ada pemilih datang, suhunya di atas batas yang sudah kita tentukan.
Bukan.
Dia nggak boleh masuk ke dalam TPS.
Dia langsung melipir ke samping TPS itu.
Dia menggunakan hak pilihnya di situ, jadi nggak pakai ngantri.